Melakukan pembunuhan, pemerkosaan kepada guru, nakes.
Jadi dari mereka sendiri menamakan diri adalah TPNPB.
Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat bersama dengan OPM. Ya.
Sekarang mereka sudah melakukan teror, melakukan pembunuhan, pemerkosaan kepada guru, nakes.
Pembunuhan kepada masyarakat, TNI, Polri.
Masa harus kita diamkan seperti
Dan dia kombatan membawa senjata.
Saya akan tindak tegas untuk apa yang dilakukan oleh OPM.
Tidak ada negara dalam satu negara. Oke. Ya.
Namanya operasi itu dalam suatu wilayah itu ada operasi teritorial, intelijen, tempur bagaimana.
Indeks kerawanan dari daerah yang ada di wilayah-wilayah tersebut itu beda-beda.
Mungkin di Papua penanganannya berbeda dengan di wilayah lain.
Kita punya metode sendiri untuk penyelesaian masalah.
Senjata ya lawannya senjata. Ya.
Tapi tidak, kita tetap kita mengedepankan teritorial untuk membantu percepatan pembangunan, membantu masjid.
Tentara kita di sana ngajar.
Dia memberikan pelayanan kesehatan kepada masyarakat. Ya.
Dua hari yang lalu diganggu juga.